Petasan dan 100 kg bahan pembuat petasan.
Dimusnahkan tim Gegana Polda Jawa Timur.
Di lapangan tembak Kodim Bangkalan pada Sabtu siang.
Inilah hasil penyitaan di rumah warga berinisial MM.
Di Desa Langkap, Kecamatan Burne,
Oleh personil Satreskrim Polres Bangkalan pada Jumat malam.
MM pun telah ditetapkan polisi sebagai tersangka.
Pemusnahan dengan cara diledakan dilakukan di lapangan terbuka.
yang jauh dari permukiman warga dengan harapan tidak membahayakan warga.
Polres Bangkalan berkoordinasi dengan Sat Brimobda Polda Jatim.
Yaitu Satuan Gegana Polda Jatim, Jibom Polda Jatim.
Untuk melaksanakan disposal atau pemusnahan barang bukti tersebut.
Pemusnahan ribuan petasan ini ternyata menimbulkan kerugian bagi warga sekitar. Beginilah kejadiannya.
Sejumlah rumah warga dilaporkan rusak akibat ledakan.
Polres Bangkalan siap bertanggung jawab.
Dengan memberi ganti rugi atas kerusakan rumah.
Yang terkena dampak pemusnahan petasan.
Kamaludin Harun, Bangkalan, Jawa Timur.